Ke informasi selanjutnya, penurunan jumlah kasus COVID-19 serta beberapa indikator perbaikan seperti terkendalinya kasus positif di sejumlah daerah.
Gencarnya vaksinasi dan menurunnya tingkat keterisian tempat tidur menjadi harapan pandemi COVID-19 menuju endemi.
Namun untuk mencapai status endemi secara global, hal ini perlu menunggu penetapan status dari Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Istilah endemik digunakan untuk menggambarkan keberadaan sebuah penyakit yang cenderung terkendali karena jumlah kasus yang rendah secara konsisten.
Dengan luas daerah terdampak dan durasi yang beragam di tiap daerah.
Dan penetapan status endemi merupakan otoritas Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Karena untuk mengubah pandemi yang berdampak pada banyak negara diperlukan perbaikan kondisi kasus juga secara global.
Umumnya, kondisi terkendali ini dapat diindikasikan dari jumlah kasus dan kematian yang rendah, bahkan nol dalam jangka waktu tertentu.